Pemerintah merancang formulasi baru terkait tarif listrik yang dihasilkan pembangkit energi baru dan terbarukan.
Rencananya tarif listrik akan dipatok berbeda di setiap provinsi.
Dikutip cnnindonesia.com, dalam sidang Dewan Energi Nasional ke-20 yang diselenggarakan Senin kemarin,
Hal ini dikarenakan jika tarif listrik EBT ditetapkan sesuai BPP nasional, dikhawatirkan pengembangan EBT di beberapa daerah tidak akan mencapai keekonomian.
Indonesia harus meningkatkan penggunaan listrik EBT menjadi 10.600 megawatt hingga akhir 2017 jika ingin target energy mix tercapai.